Kita beralih ke informasi lain, ada seorang perempuan berupaya menerobos kawasan Istana Kepresidenan Jalan Medan Merdeka Utara Gambir, Jakarta Pusat pada Selasa pagi tadi.
Perempuan ini membawa sepucuk senjata api jenis FN, kemudian langsung ditangkap oleh petugas.
Akun Instagram @loverspori membagikan peristiwa ini saat seorang perempuan yang berupaya menerobos kawasan Istana Kepresidenan Jalan Medan Merdeka Utara, Gambir, Jakarta Pusat pada Selasa pagi tadi.
Peristiwa berawal saat seorang perempuan yang berjalan kaki dari arah Harmoni hendak mengarah ke Jalan Medan Merdeka Utara tepat di pintu masuk istana dan menghampiri anggota Paspampres yang sedang siaga.
Perempuan ini juga dikabarkan sempat menodongkan senjata api jenis FN.
Mendapati hal ini, sejumlah aparat kepolisian lalu lintas yang berada di lokasi langsung berupaya mengamankan perempuan ini berikut satu pucuk senjata api jenis FN.
Pihak istana pun menanggapi terkait perempuan bersenjata.
Yang menerobos Istana Kepresidenan Jakarta Selasa pagi tadi.
Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko menyatakan pihak istana berkoordinasi dengan kepolisian tengah mendalami identitas pelaku, motif hingga termasuk kondisi kejiwaan pelaku.
Dari laporan yang diterima, perempuan ini menodongkan senjata rakitan tanpa berisi proyektil.
Muldoko menegaskan pengamanan di Ring 1 Istana Kepresidenan Jakarta sudah dijalankan.
dan dengan tanggapan perempuan ini menerobos istana kepresidenan jakarta
Ini menunjukkan kesigapan aparat keamanan.
Bahwa yang bersangkutan sepertinya identitasnya berbeda.
Berikutnya sepertinya ada, maka akan dicek lagi dalami oleh psikologi nanti seperti apa.
Termasuk apakah bergerak terorganisir atau individu?
Individu, sementara ini individu. Ya.
Tapi senjatanya memang senjata rakitan ya.
Itu ada kelongsongnya, tapi proyek ini tidak ada.
Ini lagi dalam semuanya. Ya.
Oh ya, ada ukuran-ukurannya, ada standarnya bagaimana perlakuan itu dilakukan oleh aparat.